Abang kok jadi begitu? Tahu deh, Nyak. Babe juga sih terlaluan. Abang pakai dirantai segala. Emangnya dia gila? Abang kan sehat. Gimana ya? Nyak sih ngikutin aja.
PKT babelu. Lagian juga kan Pak Dukun bilang si Mamat mesti di kamar aja. Ntar tambah sakit. Maafin nih Pak Dukun ya. Oh, nggak apa-apa, biasa. Cuman nanti dirantai supaya.

Kasihan beken. Nanti kalau ketahuan Bang Mamat dimarahi kowe. Awas lo kalau ngadu sama Bang Mamat lo. Yo ngadu toh. Udah diam lo. Eh, yo ngadu. Piaraan majikan.
Sama juga piaraan kita, meski kita jaga. Ah, sok lo. Kita kan sama-sama karyawan. Kita mesti bersatu. Bersatu kalau buat ngerusak ya moh. Ah, udah sana lo, urus dagangan kembang. Dikandani. Ya udah.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sih. Tapi nanti kalau dia bikin geger orang kampung, kita kan yang malu. Kalau dia keterusan bagaimana, Bang? Kita bawa ke dokter saraf. Hah? Dokter saraf? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Be. Kenapa sih, Nyak? Tegang bener kelihatannya. Tahu lihat abang lu tuh di kamarnya sono. Ada apa sih? Nyak, abang kok di lantai, Nyak? Emangnya kenapa? Abang lo. Kenapa, Be? Saraf. Hah? Babe bilang saraf? Nggak mungkin, nggak mungkin. Orang abang sehat-sehat begitu. Lu tahu apa sih? Jangan deket-deket dia.
Bisa bahaya. Babe, jangan remehin pendapat anak dong. Masa Bang Mamat stres aja pakai dipasung? Ntar kalau orang sekampung tahu, yang malu.
Siapa? Yang malu kan kita juga. Udah deh, Nya, kalau emang abang sakit, mendingan kita bawa ke dokter biar diperiksa sekalian. Gue tahu. Ini di

Sebaiknya kita ngobrol di sana aja ya. Ayo, Pak. Ayo, ayo, ayo. Ada apa nih? Begini, Pak. Saya disuruh ngurusin soal gambang sama ondel-ondel. Oh, iya. Nah, saya dengar katanya ada di sini. Ya, emang ada di sini. Emangnya kenapa? Di situ mau pinjam? Mau pinjam? Saya mau ambil. Saya mau angkut itu barang-barang. Hah? Mau diambil, mau diangkut? Iya. Lu kalau ngomong enak aja. Tuh gambang udah dibeli sama si Mamat. Dibeli? Iya. Dibeli dari siapa? Dari si Manap, temennya.

Itu sekarang si Manap, dia mau urusin nggak soal gambang? Itu dia, Pak. Saya mau bilang apa? Takdir kan di tangan Tuhan, Pak.
Seenaknya aja lo, yang bener kalau ngomong. Betul, Pak. Manap tuh meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eh, Bul. Meninggalnya kapan? Tadi pagi, Pak. Di mana? Di rumah sakit. Nah, sekarang kita ngelawat yuk. Ngelawat bagaimana, Pak? Kita bertiga aja dah tahu di mana dikuburnya. Katanya di kampung.

Masih ngikutin aja apa kata babe lu. Lagian juga kan Pak Dukun bilang si Mamat mesti di kamar aja, kagak boleh keluar-keluar rumah. Anya masih percaya begituan. Ini kan
Zaman satelit, bukan zaman kuno lagi. Oh, omongan dukun dipercaya. Ya, namanya juga usaha. Biar si Mamat baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara kalian, saya atas
Nama keluarga Almarhum Manap banyak-banyak mengucapkan terima kasih yang telah saudara-saudara sudi mengantarkan jenazahnya.
Liang kubur ini. Untuk itu, saudara-saudara sudilah memaafkan semua kesalahan-kesalahannya yang diperbuat oleh saudara saya Manap semasa hidupnya. Semoga Tuhan Yang Maha
Esa menerima arwah almarhum saudara saya Manap ini. Amin. Dan andai kata ada sangkut paut utang piutang, nanti bisa diselesaikan oleh keluarganya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ngubur, apa dia nggak cinta sama lakinya? Bahaya nih. Bukan begitu. Menurut sunnah Rasul dan kebiasaan orang Betawi, emang kalau orang perempuan nggak
Boleh ngikut ke kubur. Iya deh, saya mah nggak ngerti soal gituan. Cuma bagaimana soal sewa.
Gambang, mesti tagih sama siapa? Alah, bisa diatur. Baru aja kita nguburin si Manap udah ngomong.
Begituan. Kalau orang yang udah mati, kita jangan ceritain yang jelek-jeleknya.
Mau nggak? Tuh, dengerin dong kamu tuh. Payah nih orang satu nih.